Informasi selanjutnya datang dari Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Yang menghargai keputusan Ganjar Pranowo yang memilih menjadi oposisi pemerintahan Prabowo Gibran.
Gibran tidak mempersoalkan Ganjar memilih jadi oposisi.
Gibran meminta agar pemerintahannya tetap dikawal dari luar.
Gibran juga menambahkan hingga saat ini Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Masih terus berupaya merangkul semua pihak.
Ya udah, nggak apa-apa ya, tetap ya mohon dikawal dari luar lah ya.
Siapa pun itu, masukan-masukan dari dalam, dari luar, dari oposisi tetap kita tampung ya.
Tidak masalah. Arahan dari Pak Presiden terpilih semuanya akan coba dirangkul.
Yang namanya dialog, komunikasi tetap kita jaga ya dengan semua partai.
Deklarasi oposisi yang dilakukan oleh Ganjar Pranowo, Capres Pemilu 2024, Anies Baswedan,
Meyakini bahwa dalam proses pilpres, pihak yang mendapatkan amanahlah yang berada di dalam kabinet.
Sementara yang tidak mendapatkan amanah berada di luar kabinet.
Anies pun mengaku belum akan membuat keputusan terkait untuk bergabung atau tidak ke pemerintahan Prabowo Gibran.
Yang mendapatkan amanah konstitusi.
Institusi dari sebuah proses pilpres itu berada di dalam kabinet.
Yang tidak mendapatkan amanah berada di luar kabinet.
Itu pakem itu saya katakan dari dulu.
Jadi saya merasa pakem itu baiknya dihormati.
Dan saya berencana menghormati pakem itu.
Sebelumnya di acara Halal Bihalal bersama TPN, calon presiden 2024 Ganjar Pranowo.
Ini mendeklarasikan jika dirinya akan menjadi oposisi di pemerintahan.
Ganjar memastikan akan mengawal jalannya pemerintahan dari luar.
Kita akan mengawal dengan caranya.
Saya tidak akan bergabung di pemerintahan.

Saya sangat menghormati pemerintah.
Dan kami akan.
Melakukan kontrol dengan cara yang benar.
Dan semua sama-sama terhormat.
Cara mencibir kita yang paling benar adalah di jalur yang pas.
Jalan Timur.